Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian atas nama Presiden Joko Widodo.
Meresmikan pembentukan Provinsi Papua Selatan, Papua Tengah, dan Papua Pegunungan.
Sebagai tiga daerah otonom baru di Papua pada Jumat.
Tito juga melantik tiga pejabat gubernur tiga provinsi baru tersebut.
Indonesia resmi memiliki total 37 provinsi.
Usai bertambahnya tiga daerah otonomi baru di Papua.
Tiga provinsi baru tersebut adalah Papua Selatan, Papua Tengah, dan Papua Pegunungan.
Provinsi Papua Selatan meliputi Kabupaten Merauke, Bovendigul, Mapi, dan Kabupaten Asmat.
Ibu kota Provinsi Papua Selatan berada di Kabupaten Merauke.
Adapun wilayah Provinsi Papua Tengah meliputi Kabupaten Nabire, Puncak Jaya, Paniai, Mimika, Puncak, Dogiai, Intan Jaya, dan Deiyai.
Provinsi Papua Tengah memiliki ibu kota di Kabupaten Nabire.
Sedangkan Provinsi Papua Pegunungan meliputi Kabupaten Jayawijaya, Pegunungan Bintang, Yahukimo, Tolikara, Mamberamo Tengah, Yalimo, Lanny Jaya, dan Kabupaten Nduga.
Ibu kota Provinsi Papua Pegunungan berada di Kabupaten Jayawijaya.
Untuk mengisi kekosongan pemerintahan, Mendagri Tito Karnavian telah menunjuk tiga penjabat gubernur di tiga provinsi baru tersebut.
Sebelum ditentukan gubernur definitif pada pemilu 2024.
Dikutip dari cnnindonesia.com, pemekaran tiga provinsi baru di Papua sudah disepakati oleh DPR dan pemerintah seiring disahkannya tiga undang-undang.
Tentang Provinsi Papua Selatan, Papua Tengah, dan Papua Pegunungan pada akhir Juni 2022 lalu.